Saudara, beberapa saat lalu Mahkamah Konstitusi menolak seluruh permohonan sengketa hasil Pilpres yang diajukan Anies Baswedan.
Muhaimin Iskandar dan pasangan Ganjar Mahfud.
Bukti surat atau tulisan yang Tersebut di atas telah Mahkamah memeriksa secara saksama. Putusan dibacakan Ketua MK Suhartoyo dalam sidang putusan hari ini. Bukan menjadi beban termohon untuk
Beberapa dalil yang dinyatakan tidak beralasan menurut hukum.
Antara lain soal politisasi bantuan sosial.
Hingga pelanggaran prosedur oleh KPU saat menerima pendaftaran Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka sebagai capres-cawapres.
Dari 8 hakim konstitusi, 3 hakim konstitusi menyatakan pendapat berbeda atau dissenting opinion.
Konklusi, berdasarkan penilaian atas fakta dan hukum sebagaimana diuraikan di atas.
Pihak terkait berkenaan dengan kewenangan mahkamah.
Serta eksesi pihak terkait mengenai tenggang waktu pengajuan permohonan dan kedudukan hukum adalah tidak beralasan menurut hukum.
Mahkamah berwenang mengadili permohonan aku.
Permohonan diajukan masih dalam tenggang waktu yang ditentukan oleh peraturan perundang undangan.
Pemohon memiliki dugaan hukum untuk mengajukan permohonan aku.
Eksepsi termohon berkenaan dengan pokok permohonan adalah tidak beralasan menurut hukum.
Pemohon tidak berdasarkan hukum untuk seluruhnya.
berdasarkan undang undang dasar negara indonesia tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima
Undang Undang Nomor 24 Tahun 2003 tentang Mahkamah Konstitusi.
Sebagaimana telah diubah terakhir dengan Undang Undang Nomor 7 Tahun 2002.
Dan seterusnya dianggap dibacakan.
Amar putusan mengadili dalam eksepsi.
Menolak eksepsi termohon dan pihak terkait untuk seluruhnya.
Dalam pokok permohonan menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Amar putusan mengadili dalam eksepsi.
Menolak eksepsi termohon dan eksepsi pihak terkait untuk seluruhnya.
Dalam pokok permohonan menolak permohonan pemohon untuk seluruhnya.
Pendapat berbeda terhadap putusan Mahkamah Konstitusi aku.
Terdapat pendapat berbeda, dissenting opinion.
Yaitu oleh saudara, oleh Hakim Konstitusi Saldi Isra.
Dan Hakim Konstitusi Arief Hidayat sebagai berikut.
Yang menurut kesepakatan para hakim yang bersangkutan.
Demikianlah diputus dalam rapat permusyawaratan hakim oleh 8 hakim konstitusi.
Yaitu Soeharto selaku ketua merangkap anggota.
Saldi Isra Arief Hidayat Eni Nurbaningsih.
Daniel Yusmic P. Poe, M. Guntur Hamzah.
Ridwan Mansur dan Arsul Sani masing-masing sebagai anggota.
Pada hari Rabu tanggal 17 bulan April tahun 2022.
Yang diucapkan dalam sidang pleno Mahkamah Konstitusi.
Terbuka untuk umum pada hari Senin, tanggal 22 bulan April tahun 2022.
Selesai diucapkan pukul 15 lebih 11 menit waktu Indonesia Barat.
Hakim tersebut. Ketua Tim Hukum TKN Prabowo Gibran menyatakan
Penolakan seluruh gugatan oleh Mahkamah Konstitusi.
Merupakan kemenangan Prabowo Gibran.
Walaupun ada tiga hakim yang dissenting opinion.
Hal tersebut tidak mempengaruhi keputusan MK.
Jadi putusan yang kita dengar sama-sama tadi adalah.
Mahkamah Konstitusi memutuskan menolak permohonan kedua pemohon seluruhnya.
Jadi meskipun ada tiga orang hakim di sini.
Tapi itu sama sekali tidak mempengaruhi keputusan Mahkamah Konstitusi.
Ya, ini bahwa pemohon permohonan kedua permohonan ditolak seluruhnya oleh Mahkamah Konstitusi.
Perkara ini dapat dikatakan.
Dimenangkan oleh Pak Prabowo Subianto dan Pak Gibran Rakabuming Raka.